Haji Indonesia mulai bergerak secara bergelombang dari Madinah ke Mekah pada Senin pagi.
Jemaah akan melakukan umroh wajib dan bersiap menyambut puncak haji pada 9 Zulhijjah. 10
Bus membawa rombongan jemaah haji Indonesia berangkat dari Hotel Abrastan pada pukul 6 waktu Arab Saudi.
Mereka mengambil mikat di Masjid Bir Ali untuk selanjutnya bergerak ke Makkah melaksanakan umroh wajib.
Rombongan pertama berjumlah 393 jemaah yang berasal dari embarkasi Jakarta Pondok Gede atau JKG Kloter 1.
Total ada 2.425 jemaah yang bergerak ke Mekah dan tiba secara bertahap.
Pergerakan jemaah haji Indonesia dari Madinah ke Mekah ini akan berlangsung hingga 23 Mei 2022.